Tabrakin aja. Halo CNN Indonesia, saya Retno Marsudi.
Nah, baju-bajuku sebenarnya adalah baju-baju yang cukup simple ya.
Hitam itu adalah warna formal yang biasanya dipakai.
Sehingga aku berusaha untuk bermain dengan aksesori.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.